Narik-narik bambu kayak gini.
Semuanya dilakukan di atas kursi roda.
terus terus terus
Terus, terus, terus.
Laki-laki tua itu terus menyerukan dagangannya.
Membawa sekarung dagangan peralatan rumah tangga di pangkuan.
Ia dengan telaten menawari setiap orang yang ditemuinya.
Mereka memanggilnya Pak Bejo.
Umurnya sudah 63 tahun.
Dan hampir seumur hidupnya.
Bejo menghabiskan waktu di atas kursi roda.
Kaki Bejo lumpuh sejak kecil.
Sedang tulang belakangnya pun kaku.
Membuatnya tak bisa menunduk.
Tapi, meski kaki dan tubuhnya tak sempurna.
Semangat Bejo sangat tinggi.
Tangannya masih kuat mengayuh kursi roda.
Tak kenal lelah.
Bejo menyusuri jalanan di Kabupaten Purworejo.
Tempat ia tinggal.
Nggih. Pun mboten.

saya sudah berusia lima belas tahun
Oh, nganu Bu, berkah Bu.
Bejo menggantungkan hidup dengan berjualan perkakas rumah tangga.
Sebagian ia buat sendiri.
Ada juga yang dibelinya di pasar.
Barang dagangan itu dijual dengan harga Rp10 hingga Rp50.000.
itu cepat ya pak
itu cepat ya pak
Monggo. Matur nuwun Pak isi kresake, Mas.
Semangat kerja Bejo sangat tinggi.
panas terik atau dinginnya udara tak menyurutkan nyali
Atau dinginnya udara tak menyurutkan nyali.
Ia juga tak takut ketika kursi rodanya harus berhadapan.
Dengan kendaraan lain yang lebih besar.
dengan kendaraan lain yang lebih besar
Meski apa yang dia lakukannya dengan kursi roda sangat sulit.
Risiko terjatuh sering dialami.
Dan jika itu terjadi,
Bejo terpaksa harus mengandalkan bantuan.
Orang lain untuk menolongnya.
dan jika itu terjadi
bejo terpaksa harus berusaha untuk mengembangnya
Beruntung, ada saja orang-orang baik yang mau mengulurkan tangan membantu.
Siang itu, sosok Bejo menarik perhatian saya.
Kehadirannya begitu kontras dengan kondisi di sekitar.
Yang seakan tak peduli dengan perjuangannya.

Sikat tanpa.

Ternyata sejak pagi, Bejo telah berjalan puluhan kilometer dari rumahnya.
Di Kecamatan Bayan ke pusat kota Purworejo.
Sayangnya, baru sedikit dagangan yang terjual.
Ini buat sendiri, Pak?
Nah, ini ya ini buat sendiri.
Ini tinggal datang ini ya pola A ini. Anu. Ini.
Bikin semua ini di rumah?
Ya ini ya bikinnya di rumah ini.
Saya mau beli nih Pak, nampahnya, tapi.
Tapi saya pengen belajar juga.
Saya ikut ke rumah Bapak nggak apa-apa?
Nggak apa-apa, boleh.
Siap. Saya bantu ikut keliling jualan dulu nggak apa-apa ya, Pak?
Ya boleh, boleh.
Ada belok-belok, nyolong-nyolong pagi.
Lansia itu ternyata tinggal sendirian di rumahnya yang sederhana.
Di sisi rumah yang diubahnya menjadi tempat kerja inilah.
Bejo sering menghabiskan waktu membuat anyaman bambu.
Bapak dulu waktu awal bikin anyaman gini di tahun berapa Pak dulunya?
Ya dulu lama Mas ya. Tahunnya belum, nggak ingat lah. Nggak ingat.
Masih tiduran sakit.
Nganu tidur kayak lama-lama bikin ini.
Oh, karena waktu itu belum bisa beraktivitas ke mana-mana.

Belajarnya dari mana? Nah, dari.
Ya kalau beli orang tua itu yang.
Nane.
Bikinnya sudah lama lah, sudah masih ada.
Ya, jadi kalau Sidura itu masih bikin-bikin.
Menganyam bambu jadi obat penawar saat rasa bosan mendera hari harinya yang sepi.
Anyaman bambu ini pula lah yang membangkitkan semangatnya untuk terus melanjutkan hidup.
Ini bambu yang mau dipotong yang ini, Pak?
Ini Pak, ini.
Biasanya Bejo mengerjakan semua pekerjaan sendirian, termasuk ketika menebang bambu sebagai bahan dasar anyamannya.
Kadang ia harus turun bertumpu dengan lututnya dan merambat berpegangan pada benda apa saja yang ada di sekitarnya untuk meraih batang bambu yang lebih dalam.
Pekerjaan ini tentu bukan pekerjaan mudah, apalagi ketika ranting dan daun bambu saling bertaut.
Susah payah kami menariknya agar bambu tak tersangkut.
Ini nyangkut gini ya, Pak?
Nyangkut iku, Mas.
Susah, Pak. Terus, terus, terus.
Ada 10 meter kali ya.
Ya kurang lebih.
Dan kalau nyangkut di daun-daun semua bambu-bambu ini.
Lebih berat lagi ya Pak ya?
Lagi ini coba ini nih.
Tadi kan saya bersihkan daunnya.
Saya nggak bisa bayangin kalau Pak Bejo sendirian narik-narik bambu kayak gini.
Kan sudah kuat kalau sendiri.
Sangat hebat, semuanya dilakukan di atas kursi rodanya.
Siang itu, matahari bersinar begitu terik. Alo.
Kami akhirnya dapat mengumpulkan tiga batang bambu sepanjang 10 meter.
Bejo mengatakan itu cukup untuk membuat anyaman bambu, setidaknya hingga 3 hari ke depan.
Pasar. Iya. Oh, ini adiknya berarti nggih? Iya. Oh, siap, siap. Saya bantuin ini dulu nggih, Bu, nggih.
Bejo adalah anak tertua dari tiga bersaudara.
Seorang adiknya, Sutini, tinggal di desa sebelah.
Sedangkan adiknya yang lain, Jumali, telah meninggal dunia tahun lalu.
Sebenarnya Sutini tak tega membiarkan kakaknya berjualan dengan kursi roda.
Ia malah meminta Bejo untuk tinggal bersamanya.
Tapi Bejo menolak.
Bejo bertekad tak mau merepotkan orang lain, termasuk adiknya sendiri.
Itu naik sepeda, naik apa namanya? Kursi roda. Kursi roda itu.
Ya udah, itu kehendaknya Pak Bejo nggak bisa di.
Lagi atau gimana?
Saya sih ya gimana ya, rasa khawatir pasti ada.
Kasihan mesti ada.
Tapi kan saya terus melihat gini, oh ya biarinlah dia ke mana-mana, biar tahu ke mana-mana.
Biar nganu sama orang lain gitulah.
Biar seneng gitu.
Ya udahlah kalau mau sambil jualan.
Dia jualan.
Biar nggak bosan di rumah juga.
Tekad Bejo untuk hidup mandiri memang kuat.
Apalagi hingga kini ia tak menikah dan tak mempunyai anak.
Sekuat tenaga, Bejo berusaha mengurusi hidupnya sendiri.
Di rumah ini, Pak Bejo menghabiskan sisa hidupnya.
Kenangan kenangan masa kecil saat ia masih bisa berjalan sering hinggap di benaknya.
Lorong lorong rumahnya yang dulu terasa luas untuk berlarian.
Kini sungguh sempit saat dilintasi menggunakan kursi roda.
Memang sempat bisa berjalan.
Bahkan bersekolah sampai SD kelas 4.
Namun penderitaan itu dimulai saat panas tinggi menyerangnya di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Diduga karena salah penanganan medis, penyakitnya semakin parah dan menjadikan ia lumpuh sampai sekarang.
Sebenarnya, penyakit yang sama juga diderita adiknya Jumali.
Dua kakak beradik itu sama-sama harus menggunakan kursi roda.
Mereka juga tinggal di rumah yang sama.
Hingga akhirnya, ajal memisahkan mereka.
Rindu akan kehadiran adiknya sering kali muncul ketika Bejo melewatkan malam-malam sepi di rumah.
Jika sudah begitu, ia akan memanjatkan doa agar arwah adiknya tenang di sisi Tuhan.
Kami terhenti hanya sampai di depan area pemakaman. Di mana?
Bejo memang hanya bisa berziarah di gerbang depan area pemakaman adiknya.
Ia berkata, jika saja ia bisa berjalan.
Ingin rasanya ia memeluk pusara adiknya.
Walau hanya sekali saja.
Cinta yang selama ini masih terpendam.
Tercurah sudah penuh dengan kemesraan.
Ada satu kegiatan yang juga memancing semangat Bejo.
Sesama disabilitas.
Kebetulan ada pertemuan dengan komunitas disabilitas.
Melihat wajah Bejo yang jauh lebih ceria dari biasanya.
Bahagia. Meski gerakannya terbatas, tampak betul ia menikmati.
Hari itu, tim berbuat baik.
Sengaja mengikuti Bejo pergi ke pasar Kutoarjo untuk membeli dagangan.
Biasanya, ia membeli sapu dan peralatan rumah tangga selain anyaman bambu buatannya.
Bejo mengatakan itu variasi dagangan, apalagi cukup banyak pembeli yang berminat.
Namun, sudah 3 bulan ini.
Ia membeli dagangan jauh lebih sedikit dari biasanya.
Semua itu karena Bejo harus membeli kursi roda baru dari modal dagangan.
Kursi roda yang lama rusak dan tidak bisa dipakai lagi.
Kami pun memutuskan membayar semua belanjaan Bejo hari itu.
Pak, jadi ini dagangan yang kita beli hari ini.
Ini semuanya untuk Bapak.
Nanti saya yang bayarin dari tim berbuat baik.
Nanti untuk modal usaha Bapak.
Mari iki dagangan iki sampun tak belikan.
Mudah-mudahan dapat berkah buat Bapak.
Ini modal jualan buat Bapak.
Biar nanti uangnya Bapak yang Bapak tabung bisa benar untuk beli kursi roda yang baru.
Terima kasih ya, Pak ya.
Saya juga pasrah kepada Allah Tuhan Yang Maha Esa.
Saya akan memberi balasan dengan panjenengan.
Bejo benar benar tak bisa menyembunyikan rasa haru.
Meski kami yakin itu belum cukup.
Kami tahu di usianya yang telah senja itu, Bejo seharusnya beristirahat menikmati sisa hidup tanpa perlu bersusah payah bekerja.
Namun, pria itu ternyata punya semangat tinggi untuk terus bergerak.
Dan baginya, berjualan keliling adalah pilihan terbaik.
Seneng nggak Pak hari ini?
Senang sekali, Pak.
Coba.
Dapat dagangannya udah full lagi.
Ya, mudah-mudahan rezekinya lancar nggih, Pak nggih setelah ini. Amin.
Laki-laki ini memang kuat.
Semangat hidup mandirinya tinggi.
Namun kita semua juga tahu, Bejo butuh dibantu.
Dan orang-orang baik seperti Andalah yang bisa menjawab semua kebutuhan Bejo.
Percayalah, hidup Anda akan jauh lebih bermakna ketika berbagi dengan sesama.
copot kembali malam hari ini